Ini adalah assessment ya, bukan tes. Jadi hanya untuk melihat sejauh mana level kita.
Terkait dengan pengalaman-pengalaman kita. Akan ada TWK lagi nggak nanti? Nah, ini bukan TWK. Jadi ini benar-benar.
Kompetensi, misalnya kan kita beda-beda nih dari 57, misalnya saya penyidik ya yang akan di asesmen.
Ada terkait dengan penyidikan. Kemudian kalau misalnya yang di bagian humas terkait dengan humas.